PT Pertamina menaikkan harga LPG non-subsidi sejak Sabtu 25 Desember 2020.
Penjual gas eceran di kawasan Utan Kayu Selatan, Matraman, Jakarta Timur mengaku
Kenaikan harga gas ukuran 12 kg mencapai 20 hingga 30 ribu rupiah dari harga normal.
Sebelumnya gas dengan merek tabung LPG dan Bright Gas dijual Rp150.000 per tabung.
Tetapi sekarang harganya mencapai Rp170 hingga Rp180.000 per tabung.
Penjual memperkirakan penjualan gas tabung ukuran 12 kg akan semakin sulit.
Sementara harga gas dalam tabung ukuran 3 kg yang sering disebut gas melon dan blue gas 5,5 kg tidak naik.
Kenaikan hanya terjadi pada gas LPG dan bright gas ukuran
12 kg. Saya juga kurang tahu, dengar-dengar saya juga katanya mau naik.
Antara naiknya antara.
Atau 30, saya juga kurang tahu juga, dengar-dengar aja.
Itu dari agennya, Bu?
Dari agennya dengan.
Iya, dari yang ngantar gasnya.
Kenaikan harga LPG non-subsidi ini juga membuat bingung agen di Purwakarta, Jawa Barat.
Menurut seorang agen, penjualan langsung turun drastis.
Ada kemungkinan mungkin banyak yang dikejar.
Dari pagi saya mantau yang pangkalan juga.
Katanya udah habis-habis aja.
Ya, yang di Pasar Senen tuh.
Oh, karena memang banyak.
Pasti beralih ini udah mungkin.
baru sampai sekarang berarti
Ya, naiknya terlalu.
Kalau buat nih masuk ke pelanggan lagi kan bingung gitu, bingung menaikkannya. Susah juga.
Harga LPG non-subsidi di tingkat agen di Purwakarta naik.

Naik dari Rp750.000 per tabung menjadi Rp875.000. Tim Liputan.